Ya, suku Tengger di kawasan Bromo, Probolinggo merayakan malam pergantian tahun dengan menggelar festival seni bertajuk Bromo Night Carnival.
Berbagai kesenian tradisional hingga modern ditampilkan dengan berjalan kaki sejauh 2 km.
Suara hentakan gamelan khas Hindu Tengger memecahkan keheningan malam jelang pergantian tahun baru di lereng Gunung Bromo.
Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo.
Para musisi gamelan ini secara serentak memainkan masing-masing alat musiknya mulai dari gendang, gamelan, gong, dan lainnya.
Penampilan kelompok musik tradisional khas Bali ini merupakan salah satu peserta Festival Seni Bromo Night Carnival.
Tak hanya permainan musik tradisional, ada juga penampilan kesenian jaranan, kesenian bantengan, tari reok, tarian rengganis, hingga parade busana modern.
Bromo Night Carnival yang menempuh rute sejauh 2 km dimulai dari Balai Desa Ngadisari hingga berakhir di Desa Jetak, Kecamatan Sukapura ini digelar untuk menyambut pergantian tahun.
Meski baru pertama kali diadakan, Bromo Night Carnival ini mendapat respon positif dari warga dan wisatawan.
berapa tahun ini
berapa tahun ini
Ini rame banget. Dari tahun.
Yang menarik ternyata di Bromo ini ada festival
Festival yang sangat khas banget sebelum tahun baru.
Jadi tadi kayak ada karnaval, ada tari-tarian, terus ada baju karnival, terus ada jaran kecak, terus ada reog Ponorogo.
Selain sebagai sarana hiburan bagi warga suku Tengger, adanya Bromo Night Carnival diharapkan juga mampu menjadi daya tarik wisatawan untuk berkunjung ke Bromo.
Dengan adanya acara ini untuk memperingati tahun baru, sebetulnya kalau diadakan seperti ini ya memang sangat meriah dan sangat unik sekali.
Karena ditonton warga masyarakat senang sekali.
Sebagai puncak acara, gelaran Bromo Night Carnival ditutup dengan pesta kembang api yang dinyalakan bersama-sama oleh masyarakat suku Tengger.